Yang kedua ya buat biar anaknya kelihatan cantik gitu. Kan perempuan pakai mas-masan kan kelihatan cantik.
dan sembilan orang itu semua tingginya satu ratus sembilan puluh dua meter satu ratus sembilan puluh lima satu ratus sembilan puluh satu ratus delapan puluh sembilan
Itu memang juga mengalami peningkatan yang luar biasa.
Oke, jadi nggak semata-mata.
Itu adalah zat-zat yang polutan yang 2,5 itu artinya 2,5.
Anda hanya perlu mengajukan permohonan satu kali selama kursus Anda.